Sandy Walsh menjawab kritikan terkait gencarnya naturalisasi yang dilakukan PSSI.
Pemain 29 tahun ini bahkan menyebut Vietnam iri dengan keberadaan pemain naturalisasi Indonesia.
Terlebih dengan beberapa pemain Indonesia yang bermain untuk klub Eropa.
Local league. So we are all one, satu team, and yeah, we will show it tomorrow. Tiket pertandingan Indonesia versus Vietnam di Stadion Utama Gelora Bung Karno habis terjual. Ini diketahui.
Dalam unggahan di akun Instagram Timnas Indonesia. Lini masa Timnas Indonesia mengunggah tiket kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia kontra
Vietnam ludes terjual. Laga grup F ini akan digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno Kamis malam.
Stadion GBK memiliki kapasitas 78.000 tempat duduk.
Tiket yang dijual ada 4 kategori.